Ya, sudah saya cek semuanya.
Tapi sayangnya di panggilan telepon dan chatnya.
Nggak ada sesuatu yang berhubungan dengan Mbak Elsa.
Ya mungkin kalaupun ada.
Kayaknya sudah dihapus, Pak.
Tapi saya lihat di galeri fotonya.
Jangan ada Elsanya, Pak.
Ini bekal kamu.
Bukannya hari ini harusnya mama pulang ke Surabaya ya?
Tapi mama itu mau dampingin kamu.
Karena kamu itu kan lagi ada misi rahasia.
Ya, Mama gak mau.
Kamu masuk kantor polisi lagi.
Kamu ditabrak lagi sama orang.
Gak mau Mama.
Ma, aku tuh bisa jaga diri, Ma.
Mama gak usah kayak gini.
Iya, Mama mau jagain anak Mama.
Pokoknya kamu tenang aja.
Mama ada di pihak kamu, Ren.
Ya udah deh.
Terserah mama aja ya.
Aku pergi ke kantor dulu.
tidak ada apa apa
Tadi kayaknya ada orang deh.
tidak ada apa apa
Kamu gak kerja?
Kerja kok, Ma.
Tadi aku ketemu Ricky di depan, Ma.
Aku gak mau Ricky ngenalin wajah aku, Ma.
Emang kenapa sih, Ren?
Kalau ketemu Ricky.
Aku gak mau mama ketahuan.
Kalau mama itu mama aku.
Aku berangkat ya, Ma.
Misi rahasianya Randy itu.
Udah gitu kayak agen FBI di TV-TV gitu.
Semoga aja berhasil anakku.
Apa perasaan gue?
Mas, hati-hati dong.
Oh mas, kalau jalan lihat depan dong.
Aduh, deg-degan aku.
Ya kamu juga ngeliatin saya kayak gitu senyumnya.
Aku mah nggak apa-apa ngeliatin kamu, Mas.
Kan aku nggak nyetir.
Kamu yang nyetir kenapa ngeliatin aku juga?
Sambil jalan ya.
Bapak di mana ya?
Saya lagi di jalan sama Andin.
Nanti aja laporannya pas di kantor ya.
Oh, baik, Pak.
Sekarang juga saya jalan ke kantor, Pak. Ya udah.
Kamu ke kampus nggak hari ini?
Mas, hari ini aku gak ngajar.
Jadi aku bisa main sama Rena deh.
Ada yang mau diobrolin sama si Randy.
Jangan senyum-senyum kayak gitu lagi.
Panas banget cuaca hari ini.
Seandainya Ayang Kiki bawain payung jadi adem.
Eh, Pak Bos.
terima kasih mas
terima kasih mas
terima kasih mas
Makasih.
Selamat datang, Pak Bos.
Gembos dibuang ke kali.
Pak Bos dan Bu Andin ceria sekali.
Kamu kenapa pakai kelindutan gini sih?
Kenapa? Kan hari ini 6 bulan pernikahan kita.
Duh, adem banget ngeliatnya.
Seandainya tangan ini benar-benar digandeng sama yang Kiki.
Jadi tambah adem.
Uya jadi nggak sabar.
Bulan pokoknya selamat ya Andin, Pak Bos.
Kalau dari pantauan pandangan Kiki.
Aura wajahnya Mas Al dan Mbak Andin itu.
Sumringah, simmering, splendid, sparkling.
Kayaknya doa kita diijabah deh, Mbak Mir.
Yang doanya itu kan, Ki.
Mau ke dapur, Kiki mau ngecek.
Tadi Kiki masak sop buntut.
Takutnya buntutnya mencolot dari panci, Bu, ya.
Permisi ya, Mas.
Ini udah jam waktunya Rena sekolah.
Bajunya belum digosok.
Ngeri masih lecek.
Kalian pasti lelah.
Aku langsung ke kantor, Ma.
Gak mau istirahat dulu?
Aku ada urusan sama Randy.
Aduh, selalu sibuk.
Ya udah mas, kamu hati-hati ya.
Papa ke kantor sebentar ya.
Rena sekolahnya diantar sama mama sama oma.
Papa janji papa gak lama.
Padahal aku mau bilang ke papa kalau hari ini aku ambil nilai renang.
Ya udah, sekarang kita ganti baju.
Ada informasi apa?
Ini soal Ricky, Pak.
Sekarang ini kebetulan Ricky tinggal di apartemen saya, Pak.
Ya mungkin karena rumahnya direnovasi. Dan kemarin saya sudah kerja sama dengan Pak Rafael untuk mengambil semua isi data di HP-nya, Pak.
Oke. Terus apa ada petunjuk soal Elsa?
Iya, sudah saya cek semuanya. Tapi sayangnya di panggilan telepon dan chatnya nggak ada sesuatu yang berhubungan dengan Mbak Elsa.
Ya mungkin kalaupun ada, kayaknya sudah dihapus, Pak.
Tapi saya lihat di galeri fotonya banyak foto-foto yang ada Elsanya, Pak.
Banyak foto Elsa.
Kayaknya Ricky ini punya perasaan khusus dengan Mbak Elsa.
Dan ini udah dari lama, Pak.
Apa karena punya perasaan ke Elsa, Ricky jadi mau membantu Elsa?